Senin siang kemacetan terekam di persimpangan Jalan Santa.
Yang menghubungkan Jalan Wijaya dan Jalan Wolter Monginsidi.
Menuju Jalan Kapten Tendean, Jakarta Selatan.
Kemacetan terjadi setelah Dinas Perhubungan Provinsi DKI Jakarta.
Melakukan rekayasa lalu lintas dengan menutup akses.
Dari Jalan Wijaya menuju Jalan Kapten Tendean.
Untuk menuju Jalan Kapten Tendean, Mampang Prapatan,
Pengguna jalan harus memutar melalui Jalan Wolter Monginsidi.
Dan memicu kemacetan.
Meski sejumlah anggota polisi berada di lokasi untuk mengurai kemacetan,
Kondisi ini dikeluhkan para pengguna jalan.
Sejak rekayasa lalu lintas diberlakukan,
Mereka harus menempuh waktu selama 2 jam.
Untuk melintasi persimpangan Jalan Santa.
Tadi sekitar dari jam setengah.
12 Pak, dari arah Mampang ke sini udah 1,5 jam kurang lebih, Pak. Kondisi jalan kayaknya nggak bergerak banget ini kita.
Kemacetan pun terekam kamera terjadi di Jalan Gatot Subroto.
Yang mengarah menuju kawasan Semanggi, Jakarta Selatan pada Senin sore.
Kemacetan terjadi mulai dari persimpangan lampu merah Tugu Pancoran.
Akibatnya sejumlah pengendara sepeda motor
Nekat menerobos lalu lintas dengan melintasi trotoar.
Tim Liputan CNN Indonesia.